Cinta itu buta dan tuli.
Re, ada apaan? Gue ikut lo ya. Enggak. Ya udah. Reva. Orang gue cuman bercanda juga.
Langsung marah loh. Bisa lo bercandanya. Daripada kehilangan banyak teman, Lex. Cuman gara-gara
Lu. Dan kalau lu masih mau bergabung sama geng gue, lu berdamai sama Rio. Lu berdamai sama Rio. Salaman. Kalau lu nggak mau silahkan keluar.
Kita sama-sama punya duri dalam tubuh kita, Boy. Ingat, kita harus
Lama banget. Gimana? Toiletnya bagus nggak? Bagus sih, bersih lah. Mama bayar 300.000 tahu. Hah? 300.000? Masa sih?
Nih, balikin uang papa. Gak laku uang papa. Mama cantik juga ya.
Baru tahu ke mana aja. Udah jalan.
Ayo.
Ribu bisa.
teman teman sebelum kita pulang

Teman-teman, sebelum kita pulang,
Gue mohon sama kalian semua, selama perjalanan jangan arogan.
Dan jangan membahayakan pengendara lain. Dan kita harus tertib. Oke, biar perjalanan kita dikasih.
Keselamatan sama Allah, biar Babe aja deh yang pimpin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita berdoa menurut agama dan kepercayaannya masing-masing.
Tante, tante itu kayaknya Boy deh, Tante.
Gue sangat bersyukur banget.
Kita bisa sampai di sini dengan selamat.
Dan tidak ada lagi.
Permusuhan di antara kita.
Dan buat Babe.
Bah.
Beautiful.
Be, makasih banyak ya Be ya.
Babe udah mau nemenin kita.
Udah mau bimbing kita.
Sama-sama. Babe juga berterima kasih.
Udah boleh ikut.
Babe jadi berasa muda lagi.
Kalau begitu.
Oke, sebelum kita bubar.
Gue pengen kita semua salaman dulu.
Biar persahabatan kita itu terus berlanjut.
Mon, thanks ya Mon ya.
Rasanya lebih baik kalau kita.
Selalu temenan kayak gini, Mon.
Daripada kita musuhan terus.
Gak penting kan?
Thanks juga, Boy.
Meskipun kita baru kenal dekatnya sekarang.
Lo tuh sahabat sejati.
Karena lo tahu setiap kekurangan gue.
Keburukan gue, tapi lo gak pernah marah sama gue.
Lo selalu baik sama gue.
Tenang aja, Mon.
Sahabat sejati itu selalu datang buat lo.
Lex, salaman sama dia.
Ayo. Be, jalan, Be.
Kalau lo masih penasaran sama gue.
Babe, salam dari.
Satu lawan satu.
Gimana? Baik-baik aja?
Seneng banget pokoknya.
Oke. Makasih ya, Papi udah izinin aku buat pergi ke sana.
Pokoknya di sana tuh.
Seru banget deh, Pi.
Oh ya, Pi?
Nggak ada, belum pulang.
Gak apa-apa, cuma kangen aja, Pi.
Emangnya dia ke mana?
Dia ada pemotretan di puncak. Bentar lagi juga pulang.
Yaudah, Pi. Kalau gitu aku istirahat ya, Pi.
Dah, Papi.
Gue ikut lo ya. Enggak. Ya udah. Reva.
Orang gue cuman bercanda juga langsung marah loh. Bisa lo bercandanya norak.